Selasa 7 Juli, Universitas 11 Maret Surakarta menyelenggarakan ujian tulis berbasis komputer atau UTBK, termasuk bagi penderita tunanetra.
Dijadwalkan ada dua calon mahasiswa penyandang disabilitas yang mengikuti ujian.
Namun salah satu peserta berinisial MM diduga melakukan pemalsuan data sebagai peserta tunanetra ketika hendak mengerjakan ujian.
Pengawas merasa curiga karena MM datang sendiri dalam kondisi sehat dan tidak mengalami gangguan penglihatan.
MM sendiri mengklaim sebagai atlet disabilitas.
Dalam pertandingan, ia mengaku tergolong sebagai atlet tunanetra, sehingga ia pun mendaftarkan diri sebagai peserta tunanetra untuk mengikuti ujian tulis berbasis komputer.
Namun panitia menganggap MM menyalahi aturan sehingga didiskualifikasi.
Saya tidak tahu alasannya.
Tadi yang mau ngecek gimana alasannya?
Alasannya yang jelas.
Dia itu atlet, pada saat mengikuti perlombaan-perlombaan itu masuk kategori tunanetra.
Tapi sebetulnya dia itu bisa melihat, bisa mendengar, tidak ada kecacatan gitu.
Sehingga kita putuskan dia tidak kelompok tunanetra.
Sehingga tidak bisa masuk, diskualifikasi.
Tidak bisa lanjut.
Sementara itu, satu-satunya peserta UTBK tunanetra, Yovan Rati Aziz, mengaku tidak mengalami kesulitan dalam mengerjakan soal.
Selain didampingi operator, jumlah soal juga tidak sama dengan peserta reguler.
Yang udah disiapkan.
Cuman mental aja sih, Pak, sama yakin kalau kita bisa ngerjain.
Kemudian untuk alat prasarana yang disiapkan dari UNS, apakah sudah terbiasa atau gimana, Mas?
Ada kendala mungkin yang akan disampaikan.
Kendalanya cuman nanti kalau ada soal bergambar aja sih, Pak.
Mungkin butuh sedikit bantuan dari operator di sini.
Dalam mengerjakan soal UTBK, baik peserta reguler maupun tunanetra diberikan waktu yang sama.
Namun yang membedakan jumlah soal untuk peserta tunanetra lebih sedikit dan ada penyesuaian untuk soal matematika.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.